Isi formulir pendaftaran.
Gabung ke grup Kiko MNC 3.
Mainkan game Kiko Run.
Dan raih skor tertinggi dalam leaderboard group.
Total hadiah ratusan juta rupiah.